Menjelang laga persahabatan Timnas Indonesia melawan Timnas Argentina.
Pendukung Argentina di tanah air menyambutnya dengan gembira.
Seperti yang dilakukan pasangan suami istri Muhammad Yusuf dan Nurmi.
Di Polewali Mandar, Sulawesi Barat misalnya.
Kecintaan kepada timnas Argentina membuat mereka rela menghabiskan uang jutaan rupiah.
Untuk mendadani dan mengecat rumah dengan warna biru putih seperti bendera negeri Tenggo.
Bahkan sejumlah perabot rumah tangga seperti meja makan dan gelas.
Serta perkakas pertukangan juga dicat dengan warna serupa.
Bukan hanya itu, cucu pertama mereka diberi nama Muhammad Messi.
Yang tentu diambil dari nama mega bintang punggawa La Albiceleste, Lionel Messi.
Pernah kilarang. Tidak pernah. Jadi sejak itu, Bu, berarti kita sudah mulai cinta sepak bola juga ini. Sama-sama cinta. Iya, kan anaknya juga pemain bola. Memang suka bola ya, Bu? Oh, begitu. Bagaimana?
Maunya waktu itu dikasih nama apa?